Ya, pendekatan zero COVID di Tiongkok sempat membuat lockdown ketat diberlakukan di sejumlah wilayah.
Dan bagaimana kondisinya saat ini?
Kita akan langsung tanya kalau tadi cukup mengkhawatirkan.
Ada yang juga kesulitan untuk mendapatkan makanan begitu.
Dan kalaupun boleh keluar itu hanya di sekitar area rumahnya saja.
Hanya di batas pagar.
Di batas pagar rumah atau di sekitar jalan itu saja.
Nah, kita akan mengetahui lebih lanjut lagi.
Bagaimana sebenarnya kondisi di sana? Sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan Wakil Duta Besar Republik Indonesia untuk Tiongkok, Bapak Dino R. Kusnadi.
Selamat pagi waktu Beijing, Pak Dino.
Selamat pagi, Ferdi. Selamat pagi, Mbak Mesri.
Baik, terima kasih Pak Dino sudah menyempatkan waktu pagi ini.
Sudah sahur ya Pak, tapi sebentar lagi sepertinya juga akan imsak ya.
Sudah, saya jam 3.59.
Waktu Beijing sudah imsak. Jadi 4 menit yang lalu sudah imsak. Oh, iya. Sudah.
Menit yang lalu, karena kalau waktu Beijing ini kan sama seperti waktu Indonesia bagian tengah ya Pak ya.
Baik, terima kasih sekali lagi Pak Dino sudah berkenan berdialog dengan kami.
Yang menjadi penasaran kalau tadi kita sudah sempat menyaksikan laporan langsung dari David Culver.
Bagaimana di sana mungkin bisa dikatakan aturan lockdownnya tidak.
Ketat saat kasusnya tinggi, tapi masih ada pembatasan-pembatasan.
Pendekatan zero COVID begitu di sana.
Kondisi terkini kasus aktifnya seperti apa, Pak? Aturannya seperti apa di sana?
Jadi memang benar pemberitaan yang barusan tadi disampaikan.
Secara umum memang sedang dicobakan untuk dilakukan pelonggaran COVID.
Hanya pada wilayah-wilayah atau kawasan yang memang masih ada.
Yang kasus positif.
Nah, itu dilakukan pengetatan yang zero tolerance.
Dan kepada wilayah yang ada korban korban tersebutlah itulah yang dilakukan lockdown.
Jadi tidak secara menyeluruh semua.
Nah, khusus untuk wilayah Shanghai kebetulan angkanya masih sangat tinggi.
Dan saat ini sedang secara gencar dilakukan lockdown pada hampir sebagian besar wilayah di Shanghai.

Pak Dino, apa yang terjadi sebenarnya?
Karena beberapa waktu lalu kita juga menyaksikan bersama sama bahwa di sana berkali kali pecah rekor begitu ya.
Secara angka kasus yang terinfeksi.
Celahnya di mana sebenarnya?
Sebenarnya kita juga harus melihat personalnya dulu ya.
Bahwa sebenarnya kan Tiongkok itu ukurannya bukan ukuran negara.
Tapi di satu benua dengan Eropa lah.
Nah, karena keleluasannya wilayahnya itu kalau terjadi satu kasus baru pada satu wilayah yang kecil, itu tidak serta-merta melibatkan keseluruhan daratannya Tiongkok.
Saat ini memang hanya daerah-daerah tertentu saja yang bisa dikatakan sedang meningkat tajam.
Seperti di Jilin, Shanghai maupun di Shenzhen.
Tapi seperti misalnya.
Angka di kami itu korban yang masih dirawat itu masih di bawah 100 orang.
Itu artinya penerapan lockdown yang ketat hanya berlaku di tiga wilayah yang tadi Pak Dino sebutkan.
Sementara sisanya aturannya seperti apa, Pak?
Apakah memang masih harus tes berkala?
Kemudian kalau ada satu gedung yang terkonfirmasi positif tuh jadi harus ikutan lockdown juga.
Atau bagaimana Pak aturannya?
Hampir sama seperti yang disampaikan sama Mbak Mayfri tadi.
Seperti di Beijing kalau ditemukan ada kasus baru.
Dilakukan social tracing yang sangat ketat ya.
Terutama misalnya kalau dia melibatkan keluarganya dia atau dia juga melibatkan pada kompleks wilayah dia tempat tinggal.
Nah, di situ dilakukan secara tes PCR massal.
Dan biasanya kalau dilakukan secara massal itu.
Itu dilakukan secara gratis.
Namun kalau ditemukan ada penyebaran di situ.
Maka diharapkan kompleks wilayah tersebut dilakukan karantina selama 14 hari.
Walaupun kemudian beberapa zona wilayah juga di sana masih mencetak angka COVID yang cukup tinggi.
Tapi kemudian warga sudah mulai juga mengeluhkan.
Kebutuhan logistik yang semakin sulit begitu untuk dipenuhi.
Kembali ke situasi di sana untuk WNI sendiri bagaimana, Pak?
Apakah ini juga ada rencana atau plan plan tertentu begitu untuk memastikan kebutuhan WNI di sana terpenuhi dengan baik dan cukup, Pak?
Khusus untuk di Shanghai, kami memiliki KJRI Shanghai.
Dibawa Pak Konjen Pak Denny Kurnia ya.
Beliau sudah menyiapkan contingency plan memang untuk memberikan pelayanan kepada warga kita di Shanghai.
Terutama kalau memang ada orang-orang yang kesulitan mendapatkan bahan pokok.
Sejauh ini memang pemerintah daerah Shanghai sudah dan memastikan bahwa suplai bahan pokoknya ini akan dipenuhi oleh mereka.
Dan kepada warga juga dikasih kesempatan untuk melakukan stocking barang-barang pokoknya mereka.
Hanya kalau kita bicarakan bahan pokok kan memang kebutuhan beras, daging, dan sayuran itu yang akan disiapkan ya.
Hanya mungkin bagi kita orang Indonesia memerlukan tambahan, mungkin juga harus ditambah juga dengan cabai.
Atau mungkin ditambah dengan bumbu-bumbu.
Nevertheless, Pak Konjen dan staf KJRI sudah siaga terus untuk on call.
Manakala ada warga kita yang memerlukan bantuan kekonsuleran atau bantuan perlindungan.
Oke, berarti mekanismenya seperti apa, Pak, biasanya? Apakah kemudian WNI yang membutuhkan akhirnya melapor melalui konjen begitu ya, Pak?
Kita sudah punya network yang baik dan ini juga melibatkan Dit WNI di Kemlu ya, karena kita sudah punya apa yang namanya lapor WNI.
Terus kemudian juga.
Mekanisme lewat WeChat, semacam WhatsApp ya, tapi punya grup WeChat yang terkonek langsung dengan KJRI dan maupun dengan staff.
Jadi lewat berbagai macam jalur itu komunikasi bisa tetap jalan, terutama dari WeChat itu yang paling saat ini paling ampuh untuk melakukan komunikasi.
Oke, Pak Dino, ramai juga WNI yang masih belajar di sana begitu ya.
Apakah ini juga ada penyesuaian tertentu untuk aktivitas studi mereka di sana, Pak?
Aktivitas studi memang ini sangat ditentukan oleh kampus masing-masing ya, otonom kampusnya dan di daerahnya mereka masing-masing.
Jadi kita juga lewat pendekatan Pak Atase Pendidikan kita Pak Yaya, itu melakukan lobby ke pemerintahan pusat agar mahasiswa kita itu mendapat perhatian.
Manakala telah terjadi seperti lockdown.
Tapi kita dapat pastikan bahwa mahasiswa kita juga dilindungi dengan baik dan juga kampus-kampus ini juga berusaha untuk membuka kembali pintu kepada mahasiswa kita yang sebagian besar sebenarnya itu masih di Indonesia.
Baik, termasuk di antaranya bagi para mahasiswa yang mungkin mendapatkan beasiswa ya Pak ya.
Ada aturan aturan khusus nggak sih Pak bagi mereka yang ingin masuk?

Memang sejak 2 tahun terakhir ini sebagian besar mahasiswa kita tuh belum kembali.
Dan ini satu masalah yang terus digaungkan oleh KBRI maupun Kemlu maupun juga dengan mahasiswanya sendiri ya.
Hanya memang permasalahannya adalah kapan dari masing masing kampus maupun daerah di mana kampus itu berada.
Untuk memberikan tanggungan dalam hal pembuatan visa.
Nah, jadi ini sudah kita lakukan pendekatan dan saat ini juga sedang dikeluarkan visa bagi mahasiswa kita.
Untuk perlahan-lahan kembali ke RRT.
Baik, baik, baik.
Pak Dino, karena hari ini kita sedang berada di bulan Ramadan begitu ya.
Apakah kemudian ada tantangan tersendiri, Pak Dino?
Saat menjalankan ibadah selama bulan Ramadan ini? Karena kan aktivitas keagamaan di bulan Ramadan seperti ini kan biasanya di luar negeri ini juga WNI WNI nya cukup aktif begitu ya.
Untuk buka bersama, pengajian, atau sekedar silaturahmi begitu.
Apakah kemudian dengan situasi hari ini agak sedikit terbatas ruang geraknya Pak, atau bagaimana?
Kalau saya bisa cerita mungkin untuk di Beijing aja ya.
Bahwa ada keperluan dari masyarakat kita yang di Beijing ini untuk menjalankan ibadah selama bulan Ramadan.
Dan di sini kita punya majelis taklim yang lumayan aktif untuk menjalankan ibadah.
Dan ini difasilitasi oleh KBRI.
Tapi sambil kita memenuhi keperluan kita untuk ibadah, kita juga harus.
Cukup toleran melihat pada kondisi kesehatan di Beijing.
Begitu juga dengan kemampuan kita untuk melakukan kumpul kumpul secara massal.
Alhamdulillah sumbangan itu semua bisa kita lakukan.
Dan pelaksanaan ibadah bulan puasa itu bisa dilaksanakan dengan baik di kami di Beijing.
Pak Dino cerita dong, apa sih yang dikangenin begitu di bulan Ramadan ini kalau lagi kumpul-kumpul begitu?
Nomor satu pasti makanan khas Indonesia ya selama bulan Lebaran.
Seperti kolak, es cendol, dan makanan makanan yang lainnya.
Tapi alhamdulillah itu juga bisa terpenuhin.
Kami majelis taklim di sini kan secara bergilir gantian masak untuk buka puasa.
Manakala selesai ibadah puasa dan melakukan sholat maghrib bersama.
Dan berkat kelincahan dalam hal meramu makanan khas Indonesia, itu lumayan terobati bagi kami.
Tapi di sisi lain saya sempat baca-baca nih ya, Pak Dino sempat bilang kalau di Tiongkok tuh kalau lagi bulan Ramadan mungkin nggak seperti kita.
Kalau kita kan buka puasa biasanya makan gorengan ya Pak di Indonesia.
Di Jakarta.
kolak gitu ya
Tapi ternyata uniknya kalau di Tiongkok ini makan roti, roti panggang pakai yogurt katanya.
Coba kita tanya nih.
Yang unik lainnya apa sih Pak dengan kekhasan dari Ramadan di Tiongkok tuh yang beda dari negara lain?
Kalau di Tiongkok ya, kalau saya pernah lihat komunitas muslimnya.
Komunitas muslimnya yang kuat kan di sini yang bangsa Uigurnya ya. Nah, mereka.
Mereka punya komunitas juga di Beijing.
Begitu juga dengan masyarakat muslimnya yang dekat dengan masjid.
Yang ada di Beijing.
Itu mereka kalau buka puasa biasanya buah-buahan ya.
Diawali dengan buah-buahan.
Terus ada bakpao.
Terus kemudian juga dengan roti isi daging.
Terus kalau buka apa kalau makannya itu yang khas dari Uyghur adalah dari apa kambing panggang dengan apa.
Dengan malas dan.
Ada juga hotpot ya.
Ini juga lumayan unik ya, hotpot. Ya.
Mereka digemarin.
Kurmanya juga ukurannya lebih besar ya.
Khas Cina itu lebih besar dibandingkan dengan kurma dari Timur Tengah.
Jadi unik sendiri, unik sendiri.
Baru beberapa menit imsak kita sudah cerita makanan sama Pak Dino.
Ini adalah bulan Ramadan, bulan.
Ya, bulan Ramadan.
Bulan penuh berkah.
Walaupun kemudian kita dihadapi dengan situasi yang sulit bagi WNI.
Di sana sebagian kecil begitu ya.
Apa yang ingin disampaikan, Pak?
Buat kami, buat kita ya, tetap jalankan ibadah.
Tanpa mengusik pada protokol kesehatan.
Utamakan juga kesehatan sambil kita menjalankan ibadah.
Kalau misalnya kita kangen kangen sesuatu.
Kita bisa cuma improvisasikan dengan apa yang ada.
Yang penting ibadah kita itu khusyuk dan bisa diterima sama Allah Subhanahu wa taala. Begitu aja.
Jadi tadi untungnya kalau walaupun jauh dari rumah.
Misalnya kangen-kangen makan kolak gitu kan.
Tadi Pak Dino bilang sudah nanti biasanya dengan majelis taklim.
Kemudian juga koordinasi dengan KBRI.
Bisa masak bareng-bareng ya.
Untuk bisa nanti dibagikan kepada warga negara Indonesia.
Ada di sana.
Ya, sambil jaga protokol kesehatan tentunya.
Itu yang utama.
Karena lagi-lagi protokol kesehatan jadi kunci ya Pak ya.
Tapi kalau angka vaksinasinya seperti apa, Pak?
Warga negara Indonesia di Tiongkok.
Ini terakhir, Pak.
Vaksinasi ini juga sudah berjalan dengan baik.
Seperti kami di KBRI.
Hampir rata-rata semua sudah mendapatkan booster shot.
Dan sampai saat ini yang masih di.
Yang masih difokus adalah pada booster shot yang ketiga aja.
Sampai saat itu aja itu sudah cukup memadai.
Dan sebagian besar masyarakat kita sudah menghadapi booster shot.
Dan rata-rata adalah menggunakan vaksin buatan RRT ya.
Yang dinilai sama ampuhnya kalau nggak lebih menghadapi varian yang Omikron ini.
Oke, berarti persiapan juga mungkin ya.
Untuk vaksinasinya angkanya sudah cukup tinggi.
Bagi warga negara Indonesia di sana.
Baiklah, terima kasih banyak sekali lagi kepada Pak Dino R. Kusnadi.
Deputy Chief of Mission atau Wakil Duta Besar Republik Indonesia untuk Tiongkok.
Selamat menjalankan ibadah puasa, Pak.
Salam hangat dari kami.
Pasti untuk seluruh warga negara Indonesia yang ada di Tiongkok.
Ya, terima kasih Mbak Mevri, terima kasih Mbak Ferdi.
Selamat menjalankan ibadah puasa semua.
Terima kasih, Pak. Selamat pagi.
terima kasih pak